PDP, dinyatakan PDP bukan oleh keluarga, oleh rumah sakit, oleh dinas kesehatan, oleh petugas medis.
Video petugas kamar jenazah Rumah Sakit Dr. Wahidin Sudirohusodo Mojokerto yang meminta uang 3 juta rupiah pemakaman seorang pasien dalam pengawasan COVID-19 beredar di masyarakat.
Peristiwa ini terjadi pada 19 Mei lalu, satu jam setelah pasien berusia 60 tahun meninggal dunia.
Ia dinyatakan sebagai PDP COVID-19 oleh Dinas Kesehatan Mojokerto. Sampean dhewe nggak safety di saat bencana kayak gini.
Setelah membayar, jenazah pasien dimakamkan dengan standar COVID-19.
Direktur Rumah Sakit Dr. Wahidin Sudirohusodo Sugeng Mulyadi mengakui kejadian itu terjadi akibat ketidakpahaman petugas.
Menurutnya, petugas pemulasaran belum memahami surat edaran tata laksana untuk pembiayaan COVID-19 tertanggal 6 April 2020.
Dalam surat edaran tersebut disebut.
Semua biaya pasien, baik PDP maupun positif COVID-19, termasuk pemulasaran jenazah ditanggung pemerintah.
Masalah ini sudah selesai dan biaya 3 juta sudah dikembalikan ke keluarga.
Dari harus meluruskan aturan yang terbaru itu, si anak ini mungkin masih menganggap aturan yang lama.
Ini berarti sudah dikembalikan atau gimana, dok, uangnya, dok?
Gitu.
Belum dirawat di RS Dr. Wahidin Sudirohusodo Mojokerto.
JSH merupakan pasien rujukan dari RS Hasanah dengan gejala diabetes dan sesak nafas.
Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.